Belum usai kasus korupsi penjualan aset PT PWU, Dahlan Iskan kini terancam dengan kasus korupsi lainnya.
Dahlan Kamis pagi menjalani pemeriksaan penyidik Kejaksaan Agung terkait pengadaan mobil listrik yang merugikan negara 32 miliar rupiah.
Untuk pertama kalinya setelah dialihkan statusnya menjadi tahanan kota, Kamis pagi Dahlan Iskan mendatangi kantor Kejaksaan Tinggi Jawa Timur untuk menjalani wajib lapor.
Ditemani oleh kerabat dan orang kepercayaannya, Dahlan Iskan langsung menuju ke lantai 5 ruang penyidik tindak pidana khusus Kejati Jatim.
Selain menjalani wajib lapor, Dahlan Iskan juga menjalani pemeriksaan oleh tim penyidik Kejaksaan Agung.
Dahlan Iskan menjalani pemeriksaan sebagai saksi terkait kasus korupsi proyek pengadaan 16 unit mobil listrik Kementerian BUMN untuk kegiatan KTT APEC ke-21 tahun 2013 di Bali.
Dalam kasus ini negara dirugikan sebesar 32 miliar rupiah.
Pemeriksaan ini dilakukan berdasarkan pengembangan fakta persidangan dari Dasep Ahmadi, Direktur PT Sarimas, perusahaan rekanan pembuat mobil listrik untuk Kementerian BUMN.
Dasep sendiri kini telah menjadi narapidana dengan vonis 7 tahun penjara.
Dalam pemeriksaan, 4 orang penyidik dari Kejaksaan Agung menanyakan 38 pertanyaan kepada Dahlan Iskan terkait tugas dan tanggung jawab Dahlan Iskan dalam pengadaan mobil listrik.
Saat itu Dahlan Iskan masih menjabat sebagai Menteri BUMN.

Kan selama ini dipanggil beliau kan sakit, kemudian kebetulan pada saat ini juga sedang ditangani, ada kasus lain ditangani oleh Kejaksaan Tinggi sini, Jawa Timur.
Kita ke sini untuk memeriksa beliau sebagai saksi.
Jadi ada barang bukti yang diminta, Pak? Oh, ada.
Pertanyaan-pertanyaan aja.
Pak, selain
38.
Terkait pemeriksaan oleh tim penyidik Kejaksaan Agung ini, Dahlan hanya bisa menebar senyum dan menjawab pasrah.
ada nggak terserah nggak lah
Enggak lah. Anda atur, Anda.
Dengar-dengar infonya ada pemeriksaan juga, Pak.
Anda atur, Anda atur.
Untuk rencana pemeriksaan lanjutan terhadap Dahlan Iskan, tim penyidik Kejaksaan Agung masih akan melakukan evaluasi kembali.